Sementara itu, Vice President Corporate Communication PT Pertamina Persero Fajar Joko Santoso memastikan.
Terminal BBM Integrated Plumpang Jakarta sudah mulai beroperasi kembali setelah dicabutnya status emergensi pada Sabtu pagi.
Selain memastikan pasokan bahan bakar minyak aman, PT Pertamina mengaku bertanggung jawab.
Dan berkomitmen memberikan yang terbaik bagi para pengungsi.
Termasuk biaya perawatan untuk korban yang terluka dan santunan untuk keluarga korban yang meninggal.
PT Pertamina menyatakan pasokan BBM aman lantaran terminal BBM Plumpang sudah mulai beroperasi.
Dan akan didukung oleh terminal BBM yang ada di sekitar Jakarta.
Kegiatan operasional di Terminal BBM Plumpang ini sudah mulai beroperasi kembali.

Kami memastikan bahwa pasokan BBM di Jabodetabek aman. Untuk itu, Terminal BBM Plumpang Jakarta sudah mulai beroperasi dan
Akan di backup oleh terminal BBM yang ada di sekitar Jakarta.
Untuk kegiatan pendampingan para pengungsi sejak semalam dari CSR PT Pertamina juga terus memberikan bantuan.
Kepada para pengungsi di sekitar lokasi kejadian.
Pertamina bertanggung jawab dan berkomitmen untuk terus memberikan yang terbaik untuk para pengungsi.
Termasuk memberikan biaya perawatan bagi korban luka dan juga santunan untuk korban jiwa yang meninggal dunia.